Di tengah angka kasus COVID-19 yang meningkat, seperti apa sih kira-kira suasana Ramadan di kota sejuta ulama di Iran?
Nah, untuk itu kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ismail Amin di Kota Qom.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mas Ismail.
Ya, selamat pagi, Mas.
Ya, selamat pagi Mbak Sarah dan Mas Aldi, serta pemirsa CNN TV.
Selamat menjalankan ibadah sahur.
Sekarang jam 1, Mbak.
Oh, jam 1 malam.
Iya, lebih lambat 2,5 jam dari waktu Indonesia Barat.
Oke, lalu gimana nih suasana Ramadan di sana?
Ya, suasana Ramadan, Mbak. Ya, apalagi.
Karena kasus yang begitu sangat melonjak ya, hampir sampai 20 kali lipat.
Hari ini ada 19.000 kasus.
Kasus baru dengan 400 jumlah kematian.
Dalam satu hari, sehingga pemerintah mengambil kebijakan untuk menutup tempat-tempat ibadah.
Sampai akhir Ramadan.
Jadi suasana Ramadan yang kami rasakan ya tidak sebagaimana biasanya.
Kalau kami biasanya sempat menjalankan ibadah-ibadah di masjid, menjalankan buka puasa bersama.
Ini tidak kami rasakan karena kami harus melakukan di kediaman masing-masing.
Oke, artinya apakah ini penerapan pemberlakuan aturan yang sama dibandingkan dengan pandemi COVID-19?
Bulan Ramadan tahun lalu.
Atau ada perubahan sih, Mas, sebetulnya?
Tidak ada perubahan sama sekali, Mas.
Cuma agak diperketat untuk tahun ini.
Pandemi tahun Ramadan tahun lalu juga seperti itu.
Namun menjelang 10 hari menjelang akhir Ramadan itu masjid dibuka dengan pembatasan.
Jadi masjid diizinkan untuk melakukan aktivitas berburu.
Malam Lailatul Qadar, majelis-majelis dibuka, tapi dengan protokol kesehatan yang ketat.
Kami tidak tahu apakah 10 hari di akhir Ramadan untuk tahun ini akan diberlakukan seperti itu juga atau tidak sama sekali.
Karena informasi yang kami dapatkan, masjid ditutup sampai akhir Ramadan.
Jadi hingga saat ini kebijakan dari pemerintah di Iran ini masih menutup semua kegiatan dan juga rumah ibadah di Iran sampai akhir Ramadan nanti.
Meskipun sempat ada relaksasi ya.
Nah, ini saya penasaran sebenarnya, Mas Ismail.
Kalau misalnya sebelum corona seperti apa sih di Iran ini kalau misalnya lagi Ramadan?
Pasti meriah banget ya.
Karena penduduknya mayoritas Muslim di sana.
Sebelum masa pandemi itu kegiatan aktivitas Ramadan ibadah itu sangat luar biasa sekali.
Walaupun sebenarnya tidak terlalu, tidak menjadi sesuatu yang fantastis ya.
Karena di hari-hari sebelumnya juga di luar Ramadan memang masjid rata-rata penuh.
Cuman memang aktivitas yang sangat luar biasa itu di 10 akhir Ramadan.
Kalau misalnya kita di tanah air, 10 akhir Ramadan justru masjid menjadi semakin sepi.
Di sini justru semakin ramai dan meluber sampai ke jalan-jalan.
Oke, karena mengincar keutamaan malam Lailatul Qadar.
Malam yang lebih baik daripada 1000 bulan.
Tapi kalau kita bicara soal COVID-19 ini, apa sih sebetulnya Mas Ismail yang men-trigger?
Kemudian pemerintah kembali memperlakukan pengetatan.
Atau tadi bahkan sempat disebutkan kasus aktif harian bisa bertambah 20 ribu maksud saya perharinya.
Jadi ini sebenarnya Mas lonjakan dari bulan lalu.
Bulan lalu itu kan Iran memperingati merayakan tahun baru.
Dan tahun baru di Iran itu adalah hari besarnya mereka.
Hari di mana mereka bersilaturahmi dengan keluarga.
2 hari aktivitas kantor dan sekolah itu dilibur, bukan 2 hari.
2 pekan aktivitas kantor dan sekolah-sekolah diliburkan.
Sehingga ada kesempatan buat mereka melakukan mudik.
Dan ini tidak ada pelarangan dari pemerintah untuk pelarangan mudik tersebut.
Sehingga disebutkan bahwa lonjakan kasus pada hari ini adalah efek dari aktivitas mudik di satu bulan sebelumnya.
Oke, berarti karena memang ada libur panjang dan juga mudik ya.
Mobilitas penduduk tinggi.
Betul, jadi adanya kenaikan kasus di sana.
Kalau misalnya masalah vaksin bagaimana di sana?
Ya, kalau di Iran sendiri memiliki vaksin lokal dan sudah dalam tahap uji coba.
Dan juga kami dapatkan informasi bahwa pemerintah Iran sendiri mendapatkan vaksin dari Rusia.
Dan itu juga sedang dalam tahap uji coba di Iran.
Oke, jadi sampai sekarang masih belum keluar tuh.
Emergency use authorization-nya dari pemerintah setempat untuk dibagikan begitu ya, Mas?
Mudik di Indonesia kita tahulah bagaimana mobilitas penduduk.
Kebanyakan dari kota kemudian pulang kampung ke daerah daerahnya masing-masing.
Kalau di Iran sendiri, tradisi mudiknya itu seperti apa sih?
Kalau kita berkaca pada masa mudik Lebaran sebelum pandemi COVID-19 tentunya.
Ya, kalau aktivitas mudik, tradisi mudik di Iran itu bukan di hari Lebaran, Mas.
Bukan di bulan Ramadan menjelang Lebaran.
Tapi yang di tahun baru itu tadi.
Jadi dengan adanya libur sampai 2 pekan.
Itu dimanfaatkan oleh orang-orang Iran untuk melakukan aktivitas mudik.
Jadi tradisi mudik mereka itu di perayaan tahun baru.
Bukan di Lebaran.
Karena di aktivitas Lebaran hanya libur satu hari dua hari.
Setelah itu aktivitas kembali berjalan normal seperti biasa.
Satu yang bikin saya penasaran nih.
Ini kan tidak lepas sebenarnya dari makanan khas daerah masing-masing.
Nah, kalau misalnya di Iran sendiri, apa sih yang menjadi ciri khas nih?
Makanan yang menjadi ciri khas untuk berbuka di sana?
Jadi kalau makanan khas di sini, Mbak, ada namanya sulbomyeok.
Jadi itu ada makanan manis.
Manisan dari apa namanya khas Iran.
Yang itu dari tepung.
Dan juga tentu otomatis karena berada di Timur Tengah, makanan khasnya itu adalah kurma.
Jadi setiap menjelang berbuka puasa ada aktivitas warga untuk berburu takjil, yaitu membeli kurma dan membeli manisan tadi.
Kalau favorit Mas Ismail, menu kuliner di Iran apa nih?
Kalau kebetulan karena di sini kami berkeluarga.
Jadi menu berbuka puasa dibuat sendiri.
Dan dengan cita rasa Nusantara dengan menu-menu Indonesia.
Karena apa namanya ya manisan atau makanan khasnya Iran itu seperti tidak cocok dengan lidah kita.
Karena terlalu manis.
Jadi kita buat dengan selera kita sendiri.
Oke, berarti ini memang Cita rasa Indonesia tidak terlupakan.
Nah, ini ngomong-ngomong, Mas Ismail udah berapa lama nih nggak pulang ke Indonesia?
Terakhir pulang 2 tahun lalu, Mbak. Oh, 2.
Oh, berarti pas sebelum COVID ya, pulang ke Indonesia.
Ya, sebelum COVID.
Kangen nggak, Mas?
Kangen nggak? Apa nih yang dikangenin? Apa sih yang Dikangenin?
Dikangenin tentu saja memang suasana.
Apalagi kalau misalnya di bulan Ramadan itu Mbak, sangat berbeda dengan di Iran.
Yang sebagaimana saya katakan tadi, suasana tidak terlalu berbeda.
Tidak terlalu mencolok perbedaannya.
Karena memang aktivitas keagamaan itu sudah.
Seperti di hari-hari biasa di luar bulan Ramadan.
Dan kebetulan juga di sini tidak ada aktivitas membangunkan sahur, Mbak.
Tidak sebagaimana di Indonesia yang menjelang sahur itu sangat ramai dengan suara-suara atau bunyian-bunyian.
Sehingga itu yang membuat kadang kita kangen dengan suasana Ramadan di Indonesia.
Oh gitu ya.
Kalau pagi-pagi ya, biasanya sahur, sahur.
Sahur. Aldi sahur itu dikangenin juga ya ternyata Mas Mas Ismail.
Ini kan ada juga salah satu topik yang menjadi trending belakangan di dunia.
Yaitu adalah pertemuan antara Arab Saudi dan Iran di Baghdad.
Nah, ini kan sebelumnya kedua negara ini menjadi inilah ya apa.
Ada perseteruan yang terjadi antara Arab Saudi dan Iran.
Bagaimana sih sebetulnya masyarakat Iran di sana memaknai pertemuan yang bisa dibilang bersejarah ini?
Jadi sebenarnya masyarakat Iran dengan masyarakat Arab Saudi sendiri tidak ada masalah.
Yang apa namanya, yang ada adalah kebijakan-kebijakan politik di antara dua negara.

masyarakat arab saudi itu banyak yang terjadi
Banyak yang datang juga ke Iran berziarah atau melakukan kunjungan, begitu juga orang-orang Iran.
Atau menunaikan ibadah haji setiap tahunnya di Arab Saudi.
Jadi secara umum masyarakat Arab Saudi dan masyarakat Iran tidak ada masalah apa-apa.
Yang memang selama ini antara dua negara itu adalah masalah politik.
Yang kemudian memang dalam beberapa tahun terakhir ada.
Ada hubungan yang agak kurang bagus, bahkan saling memutuskan hubungan diplomatik.
Namun dengan adanya pertemuan tersebut, tentu saja masyarakat Iran berharap ada hubungan yang baik kembali terjalin antara kedua negara.
Karena efeknya adalah di masyarakat sendiri karena hubungan yang kurang bagus kemarin itu membuat Arab Saudi.
Mengeluarkan kebijakan pelarangan warga Iran untuk menunaikan ibadah haji maupun umroh.
Jadi ketegangan politik tidak memengaruhi bagaimana masyarakat kemudian bersosialisasi satu sama lain ya di Arab Saudi dan Iran.
Tapi mungkin satu pertanyaan terakhir, ini kan kembali dilakukan lockdown ya di sana di Iran.
Kalau KBRI ataupun kantor perwakilan Indonesia sendiri di Iran merangkul masyarakat Indonesia yang saat ini sedang menjalankan ibadah puasa.
Apa yang diberikan imbauannya kepada WNI, Mas?
Dari awal pandemi, dari tahun lalu KBRI Tehran itu sangat aktif memberikan.
Bantuan kepada masyarakat Indonesia, termasuk memberikan bantuan fasilitas kesehatan seperti masker, hand sanitizer.
Itu di store, di drop ke masing-masing kota, termasuk juga paket-paket sembako untuk kepada masyarakat Indonesia yang ada di Iran di berbagai kota.
Dan selama ini selalu berhubungan baik dengan warga negara Indonesia yang ada di sejumlah kota yang ada di Iran.
Termasuk membuat grup.
WhatsApp, grup apa di media sosial sehingga saling menanyakan satu sama lain keadaan dan kondisi masyarakat Indonesia.
Sering juga dikeluarkan himbauan dari KBRI Tehran untuk masyarakat Indonesia yang ada di Iran untuk sebisa mungkin tidak melakukan aktivitas di tempat-tempat keramaian atau di luar selama masa pandemi ini.
Oke, jadi tetaplah ya KBRI sana walaupun tidak bisa menyampaikan secara langsung bertatap muka karena memang masih lockdown.
Tapi ternyata komunikasi terus terjalan melalui Termasuk bantuan.
Baik, terima kasih di atas informasinya dan juga cerita-ceritanya.
Mas Ismail Amin yang melaporkan langsung atau bergabung bersama kami di Connected Ramadan dari Qom Iran.
Ya, selamat menjalankan ibadah puasa, Mas. Sehat selalu.
Ya, terima kasih sama-sama.